Sebuah patung Bunda Maria yang berada di rumah doa Sasana Adi Rasa Santo Yakobus. Di
Kabupaten Kulon Progo, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta tertutup terpal hingga membuat heboh.
Media sosial. Dalam unggahan video tersebut, narasi bahwa anggota Polsek setempat menutup
Patung tersebut sebagai tindak lanjut pasca kedatangan ormas yang keberatan atas keberadaan.
Patung Bunda Maria tersebut karena dianggap mengganggu umat Islam yang melaksanakan ibadah.
Di masjid di bulan Ramadan. Terkait kejadian tersebut, pada Kamis malam Kapolres Kulon Progo
Membantah jika penutupan patung Bunda Maria tersebut akibat desakan dari ormas, melainkan
Inisiatif dari pemilik rumah doa. Adapun terkait narasi yang beredar, Kapolres mengakui jika ada
Kesalahan dari anggotanya yang membuat laporan dan saat ini pihaknya telah melakukan penyidikan.
Terhadap berita yang beredar, itu adalah kesalahpahaman, gagal paham dari anggota kami.
Yang menulis laporan. Perwakilan pemilik rumah doa Sasana Adirasa Santo Yakobus menjelaskan.
Jika penutupan patung Bunda Maria tersebut merupakan inisiatif dan perintah dari Yakobus.
Sugiarto yang tak lain pemilik rumah doa. Saya belum terrealisasi.
Selesai, masih untuk penyelesaian administrasi, maka ditutup jangka waktu kurang lebih 1 bulan.
Untuk menyelesaikan nanti segala sesuatunya supaya nanti bisa cukup selesai. Kapolres Kulon Progo pun
Meminta maaf kepada masyarakat terkait anggotanya yang salah memberikan laporan dan dirinya mengimbau.
Kepada masyarakat agar tidak terprovokasi dengan berita penutupan tersebut. Trijoko Purnomo, Kulon Progo.